Dan sektor Pancoran, Jakarta Selatan hingga Kamis sore masih melakukan penyelidikan terhadap kasus jatuhnya seorang wanita.
Dari lantai 9 Tower Akasia, Apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Belum diketahui penyebab jatuhnya wanita tersebut.
Suasana di lokasi kejadian jatuhnya seorang wanita dari lantai 9 di Tower Akasia Apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan, Kamis sore sudah kembali normal.
Polsek Pancoran sudah memeriksa tiga orang saksi, yaitu SSR, wanita 26 tahun, RM, pria 23 tahun, dan seorang petugas keamanan apartemen.
SSR dan RM merupakan rekan korban yang tinggal bersama di apartemen korban selama seminggu terakhir.
Ketiganya menyewa apartemen yang ditinggalinya itu secara harian.
Sebelumnya, korban ditemukan tewas setelah terjatuh dari lantai 9 apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan, Rabu malam.
Korban diketahui bernama Desi Wulandari.
Warga Jakarta Timur.
Sempat dilarikan ke rumah sakit, nyawa wanita berusia 19 tahun tersebut tak bisa diselamatkan.
Korban meninggal akibat patah tulang di beberapa bagian tubuhnya.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.